Setelah diberikan ultimatum akan ditangkap oleh pihak kepolisian, Ketua Umum FPI Syabri Lubis dan juga Panglima Laskar Pembela Islam Maman Suryadi.
Akhirnya datang ke Direktorat Tindak Pidana Umum Polda Metro Jaya sebagai tersangka kasus dugaan pelanggaran Undang-Undang Karantina Kesehatan.
Syabri Lubis dan Maman Suryadi tiba di Polda Metro Jaya pada Senin pukul 10 pagi dengan didampingi oleh kuasa hukumnya Sugito Atmo Prawiro.
Sebelumnya empat tersangka sudah diperiksa, yakni Rizik Syihab yang ditahan pada Minggu dini hari karena dijerat pula dengan pasal penghasutan dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara.
Lalu Haris Ubaidillah selaku Ketua Panitia, Idrus sebagai Kepala Seksi, dan Ali bin Alwi Alatas sebagai Sekretaris Panitia Maulid Nabi.
Sekaligus pernikahan Putri Rizik yang menimbulkan kerumunan pada pertengahan November lalu.
Sugito menegaskan kedatangan Syabri dan Maman bukan untuk menyerahkan diri.
haris ubaidillah selaku ketua panitia idrus sebagai kepala seksi dan ali bin alatas sebagai sekretaris panitia maulid nabi